Substitusi LPG ke dimethyl ether atau DME.
Disambut baik masyarakat dengan catatan harganya bisa lebih murah.
Dari harga pasaran tabung gas LPG 3 kg saat ini.
Yakni di bawah Rp20.000.
Selain itu, meskipun DME adalah barang baru,
Warga juga meminta ketersediaan barang harus sampai ke warung-warung kecil.
Agar mudah ditemukan masyarakat.
Tergantung harganya ya, kalau harganya lebih murah saya setuju aja.
Kalau menurut Bu Halimah harga yang murah yang buat 3 kilo itu berapa sih, Bu?
Murah banget dan.
sebenarnya sih di bawah rp dua puluh itu udah kita
Udah kita. Tanggapannya gimana Pak? Setuju atau enggak, Pak?
Ya setuju aja lah.
Itu aja ya Pak ya. Yang dipentingin apa sih?
Kalau misalnya ada penggantian kayak gitu, Pak?
Yang penting kan mudah didapat di warung-warung.
Selalu ada terus, jangan sampai kosong gitu aja.
Iya. Harganya juga penting nggak, Pak?
Harganya juga penting, biar jangan sampai terlalu mahal lah.
Di bawah 20.000 kalau bisa.
Ya gitu. Penggantiannya setuju gak, Bu?
Ya kalau emang harganya bisa lebih murah dibandingin gas yang 3 kilo sekarang ya setuju aja.
Tapi kalau harganya di atas itu saya nggak setuju.
Oke, yang penting harga ya, Bu? Iya.
Pemerintah juga harus tahu kan ekonomi yang sedang dialami.
Dan masyarakat menengah dan ke bawahnya gitu.
Soal harga, Dirjen Energi Baru Terbarukan dan Konservasi Energi Dadan Kusdiana memang belum dapat menyebut angka. Oke, jangan colok, nggak usah diputer ya.
Namun, ia memastikan harganya tak akan lebih mahal dari harga pasaran LPG.
Utamanya karena energi ini berkaitan dengan kebutuhan dasar masyarakat.
Karena DME itu seperti kita menggunakan biodiesel ya, ada komponen oksigennya.
Nah, ini pembakarannya menjadi lebih bagus.
emisinya menjadi lebih bagus
Emisinya menjadi lebih sedikit gitu dibandingkan dengan LPG.
Jadi pertama mengurangi impor, kedua meningkatkan pemanfaatan dari sumber daya yang ada di dalam negeri.
Ketiga adalah ini bahan bakarnya lebih ramah lingkungan.
Salah satu alasan munculnya rencana penggantian ini disebut Dadan untuk memanfaatkan sumber daya alam negeri.
Yakni batubara berkalori rendah yang ketersediaannya melimpah di dalam negeri.
Diana Valencia, Septiadi Pradana,